Dinas Kesehatan Jakarta memprediksi kasus demam berdarah dengue atau DBD di Jakarta masih akan terjadi hingga bulan April atau Mei.
Hal ini terjadi karena pergantian iklim yang masih saja terjadi, Saudara. Berdasarkan data Dinas Kesehatan Jakarta hingga 18 Maret 2020.
Kawasan Jakarta Barat menjadi daerah dengan kasus DBD tertinggi, yaitu 562 kasus.
Sementara itu sebanyak 65% di RSUD menampung warga akibat terkena DBD.
Dari bednya memang sedang naik, sedang penuh memang betul begitu.
Namun memang kalau dibilang membludak, iya membludak daripada biasanya ya, seperti itu.
Jadi memang ada beberapa kasus-kasus rujukan yang datang.
Ke kami pun memang tidak bisa semua kita terima seperti itu.
Saat ini bor kami 65% tanggal 24 Maret 2024.
Mayoritas pasien sebenarnya usianya variatif ya, ada dewasa, ada anak.
Namun memang mayoritas saat ini untuk pasien rawat inap kami itu lebih banyak di anak-anak seperti itu.
Usia SD sampai SMP biasanya.